Mahkamah Konstitusi memastikan sidang putusan sengketa Pilpres akan tetap sesuai jadwal, yakni pada 28 Juni 2019.
Jika dibutuhkan, MK juga akan menyiapkan tempat dan sarana bagi saksi paslon 02 untuk bersaksi melalui telekonferensi.
Hal ini disampaikan juru bicara Mahkamah Konstitusi MK Fajar Laksono Senin siang.
Menurutnya, pembacaan keputusan hasil sidang gugatan sengketa Pilpres tidak akan melampaui tanggal 28 Juni 2019.
Hal itu karena sesuai aturan yang mengharuskan pembacaan keputusan ditetapkan 14 hari setelah masa registrasi.
Terkait saksi dari paslon 02 yang disebut mayoritas berada di luar daerah.
Pihak MK menyiapkan prasarana untuk melakukan sidang jarak jauh di Fakultas Hukum Perguruan Tinggi di 34 provinsi dengan cara telekonferensi.
MK memberikan juga kesempatan kepada pemohon, termohon, dan pihak terkait untuk menghadirkan 15 orang saksi fakta dan 2 saksi ahli.
MK akan kembali menggelar sidang lanjutan gugatan sengketa Pilpres dengan agenda melakukan pemeriksaan pada Selasa pagi besok.
Jarak jauh sebetulnya tidak ada masalah, kita sudah punya aturannya untuk persidangan jarak jauh.
Hanya kita belum tahu sidang jarak jauh itu seperti apa.
Kalau yang kita anut selama ini sidang jarak jauh yang kita sediakan prasarananya itu di Fakultas Hukum.
Di 42 perguruan tinggi di seluruh Indonesia.
Nah, apakah akan menggunakan fasilitas itu atau akan seperti apa?
Jadi Mahkamah Konstitusi belum menerima surat resmi terkait hal itu, tetapi bahwa pranata persidangan jarak jauh itu dimungkinkan.